Berawal dari hobi memelihara reptil, seorang guru sekolah dasar di Bojonegoro sukses beternak hewan iguana.
Ya, pekerjaan sampingan yang telah digeluti selama 6 tahun tersebut bahkan mendatangkan omset belasan juta rupiah per bulannya.
Nah, bagaimana asiknya beternak iguana? Berikut liputannya.
Penggemar reptil pasti tidak asing dengan hewan yang satu ini.
Iguana merupakan salah satu jenis reptil yang paling diminati pecinta hewan peliharaan.
Selain warnanya menarik, tubuhnya yang terkesan garang dan gagah menjadi pemikat hati orang untuk memeliharanya.
Melambungnya popularitas iguana di kalangan pecinta.
Reptil ditangkap Hendra Fitrianto sebagai peluang usaha yang menjanjikan.
Dengan modal Rp1 juta, guru SD ini membuat kandang untuk berternak iguana di belakang rumahnya.
Di Desa Pumpungan, Kecamatan Kalitidu, Kabupaten Bojonegoro.
Sebagai penghobi reptil, Hendra cukup paham cara merawat iguana sehingga tidak menemukan kesulitan berarti.
Berkat keuletannya, usaha yang dimulai sejak tahun 2011 ini pun telah berkembang pesat.
Dan mampu mendatangkan pundi-pundi rupiah.
Dengan 8 pasang indukan iguana yang produktif bertelur minimal dua kali setahun.
Hendra mampu menghasilkan anakan iguana antara 7 hingga 9 ekor setiap masa kawin.
Dijual per ekor antara 300 ribu hingga 3,5 juta.
Tergantung kualitasnya, Hendra mampu meraup omset mencapai 13 juta rupiah per bulannya. Sekitar 6 tahun lalu. Kenapa memilih ternak iguana, Mas? Karena saya lihat
Itu lebih menjanjikan daripada bisnis yang selama ini sudah saya rasakan.
Kesulitan merawatnya seperti apa, Mas?
Kesulitannya ya hampir bisa dibilang tidak ada.
Sementara untuk memasarkan iguana ternaknya, Hendra cukup menghubungi komunitas penghobi reptil dari sejumlah kota.
Baik dari Bojonegoro, Bandung, hingga Jakarta.
Mereka akan datang sendiri ke rumah untuk membeli koleksi iguana Hendra.